Kementerian Kesehatan Republik Indonesia mendapatkan notifikasi dari WHO atau Badan Kesehatan Dunia.
Mengenai adanya kasus cacar monyet atau monkeypox.
Meski baru terjadi di Singapura, pemerintah Indonesia tetap melakukan langkah-langkah antisipatif.
Dengan memantau suhu badan setiap penumpang yang tiba dari negara terindikasi.
Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit P2P Kementerian Kesehatan Anung Sugihantono
Menjelaskan pemberitahuan dari World Health Organization atau Badan Kesehatan Dunia ini.
Setelah ditemukannya warga negara Nigeria yang positif terjangkit cacar monyet di Singapura.
Sampai saat ini diketahui penularannya hanya dari hewan ke manusia.
Namun WHO meminta mewaspadai penularannya dari manusia ke manusia.
Meski sampai sekarang kita masih mengetahui bahwa penularannya adalah dari hewan ke manusia.
Tetapi WHO.
Meminta untuk kita semuanya mewaspadai penularan dari manusia ke manusia.
Sementara itu, untuk mencegah masuknya virus cacar monyet ke Indonesia,
Petugas kesehatan Bandara Kuala Namu Medan dan Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang.
Alat ini digunakan untuk memantau suhu badan setiap penumpang yang tiba dari negara terindikasi.
Alat thermal scanner akan berbunyi bila ada penumpang yang memiliki suhu tubuh sama.
Atau di atas 38 derajat Celcius.
Selain menyiapkan alat thermal scanner,
Petugas kantor kesehatan Pelabuhan Bandara Soekarno-Hatta juga menyiapkan ruang isolasi.
Dengan melakukan namanya surveillance syndrome.
Surveillance syndrome itu petugas kami melakukan pengamatan secara visual.
Kepada orang yang datang, terutama dari negara yang ada terjangkit.
Kita lihat kalau misalnya ada ruam kulit atau ada gelembung di kulit, itu pasti akan kelihatan.
Penularan penyakit cacar monyet primer terjadi.
Akibat kontak langsung dengan darah, cairan tubuh, atau lesi kulit pada hewan yang terinfeksi.
WHO juga menyebut kera, tikus, dan tupai merupakan reservoir paling mungkin untuk cacar monyet.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan melalui sambungan Skype sudah bersama kami ada Duta Besar Republik Indonesia untuk Singapura,
Ada Ngurah Swajaya di Singapura.
Selamat siang, Pak Ngurah.
Pak Ngurah, baik sekali.
Pak Ngurah, sejauh ini dari pantauan KBRI,
Apa saja antisipasi dari pemerintah Singapura untuk mencegah penyebaran cacar monyet di sana?
Ya, yang jelas yang satu orang yang terindikasi itu di karantina.
Dan juga ada 23 orang yang diperkirakan melakukan interaksi dengan yang terindikasi.
Itu juga dipantau secara seksama dan juga dikarantina.
Dan sementara itu.
Pemerintah Singapura juga memberikan informasi seluas-luasnya mengenai kira-kira ciri-cirinya bagaimana.
Dan apa yang perlu diantisipasi oleh masyarakat.
Oke, Pak Ngurah, kita tahu ada cukup banyak warga negara Indonesia yang bekerja di Singapura.
Ini terkait dengan mudik Lebaran khususnya untuk WNI yang akan mudik dari Singapura.
Apakah ada pemeriksaan kesehatan begitu khusus sebelum mudik?
Jadi kita juga KBRI.
Berkoordinasi dengan Kementerian Kesehatan Singapura.
Kita ngecek dari 23 orang itu dan tidak ada laporan mengenai WNI.
Tetapi tetap kita memberikan informasi seluas-luasnya kepada WNI yang ada di Singapura.
Termasuk juga memberikan informasi kalau memang ditemukan gejala-gejala seperti yang sudah disebarluaskan ciri-cirinya.
Itu diminta untuk segera berkoordinasi.
Melalui KBRI ataupun langsung ke rumah sakit yang memang sudah dirujuk.
Jadi untuk WNI yang pulang ke Indonesia tidak ada pemeriksaan secara khusus.
Oke, apakah informasi ini juga termasuk dengan antisipasi yang dibagikan kepada WNI yang akan libur Lebaran di Singapura, Pak?
Ada imbauan dari KBRI kah?
Ya, jadi dari KBRI memberikan himbauan melalui sosial media kepada seluruh warga negara Indonesia yang ada di Singapura.
Memberikan informasi seluas-luasnya kepada mereka dan juga memberikan informasi mengenai langkah-langkah yang kira-kira perlu dihindari.
Seperti mengkonsumsi yang terduga satu orang ini hewan bushmeat gitu.
Jadi berinteraksi dengan binatang-binatang yang buas di hutan itu kita menghimbau tidak melakukan itu.
Dan juga tetap menjaga higienis lah.
Untuk menjaga kesehatan termasuk juga cuci tangan sebelum makan dan sebagainya.
Itu memang secara luas disebarluaskan di media di Singapura.
Oke, Pak Ngurah, mungkin Bapak memiliki informasi seperti apa perkembangan atau pantauan dari Singapura sendiri mengenai satu orang yang diduga terinfeksi dari monkeypox ini?
Jadi yang satu orang ini memang sudah diisolasi, dikarantina, dan diobservasi.
Termasuk juga 23 orang yang diduga yang berinteraksi dengan yang bersangkutan.
Belum ada laporan lain mengenai apakah ada orang lain selain satu orang ini yang juga terindikasi kena virus cacar monyet ini.
Jadi belum ada tambahan mengenai jumlah orang selain memang satu orang yang dari Nigeria ini.
Pak Ngurah, dari pantauan Bapak atau dari pantauan media lokal Singapura, apakah ada kekhawatiran yang cukup tinggi begitu mengenai monkeypox di Singapura?
Saya kira tidak, jadi tidak ada kekhawatiran yang berlebihan.
Karena memang sudah langsung ditangani dan sudah informasinya disebarluaskan.
Jadi saya sendiri tidak melihat ada kekhawatiran yang berlebihan.
Jadi masyarakat beraktivitas seperti biasa.
Kondisinya memang normal.
Dan juga tidak ada kekhawatiran yang berlebihan kita pantau dari sini.
Oke, baik, baik. Terima kasih banyak Pak Ngurah Swajaya, Duta Besar Republik Indonesia untuk Singapura.